Tadi saya juga di Zoom dengan Saudari Lita sendiri, dan semua pernyataan yang keluar dari mulut saya pun diakui oleh Bu Lita sendiri.
Pertama, kita ke pasar kue subuh Blok M Square.
Yang pertama adalah timbulnya korban jiwa.
Karena kami menghidupi 10.000 orang.
Ini hasil evaluasi dari jam 8 sampai jam 10 ini bagaimana Bu, Ibu melihatnya Bu?
Nah, ditujukan kepada kompetitor walaupun tidak disebutkan namanya.
Dan tidak ada lagi air yang menetes dari bagian bawah mesin.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan pemerintah sejauh ini melakukan impor komoditas seperti beras.
Kita nih. Amin, thank you Kak, thank you Kak Vincent, thank you Kak Abu.
Jadi siapa saja tidak pandang bulu.
Yang kami ambil di sekitar lokasi pembakaran plastik ini untuk bahan bakar tahu.
Jika dibandingkan di daerah lain, upacara kematian di Toraja bukan sedikit berbeda, tetapi banyak.
Pasar Loak Dupak Rukun. Bagi Anda yang belum terbiasa mendengarnya, mungkin terdengar aneh.
Yang sudah menentukan pilihannya di Pilpres 2024.
Menurut salah satu pedagang yang menjual aksesoris di kawasan Jakarta Barat,
Kemudian yang lebih ini lagi spesifik, dia tidak mempunyai gigi.
Yang pertama, mungkin saya ingat betul bahwa apa yang sudah disampaikan.
Di Jakarta tuh?
Ya, terus terang kami kalau di rumah sakit swasta saat mempersiapkan kelas standar itu.
Si beefnya ini dagingnya ada bagian lemaknya dan itu saya suka banget. Jadi kalau misalnya dipanggang itu meleleh.
Masalah soal likuiditas, ada permasalahan soal utang.
Tetapi kami memiliki atau menggunakan kebaya itu.
Ketika krisis biaya hidup terus berlanjut.
Atlet Olimpian peraih medali itu sih.
Semua. Jadi kita akan usaha semaksimal bisa pemain-pemain yang terbaik yang Indonesia punya kita akan taruh di dalam timnas gitu.
Yang bisa menaikkan atau mendongkrak suaranya sedemikian signifikan?
Banyak guru guru yang dari Filipina apa gimana?
Pemerintah berharap pembukaan lahan pertanian yang semakin luas mampu meningkatkan produksi pangan dalam negeri.
Cuman ya dengan pemikiran umur ya, walaupun dibilang pensiun dini sebelum 30, tapi ada apa ya, target-target pribadi sih.
Nah, kalau kita lihat ini kenapa warnanya hitam?
Orang lah langganan saya, iya. Dari yang kerja shift 3 malam, 3 shift, kenanya malam, dari yang petugas proyek.
Terus setelah itu di Vietnam.
Kemudian dia juga mampu melawan dalam tanda petik ya.
Daerah sini kan kita ada pelatihan dari dinas, Mas.
Pas saya masuk ke sini tuh terlihat dari semangat anak-anaknya belajar sih.
Kenapa sisanya nggak dipilih gitu.
Ini memang negara pada akhirnya tidak bisa masuk ke ranah tersebut.
Nah, ketika seruan moral tadinya disuarakan oleh masyarakat awam, tidak diperdulikan.
Iya, ini kita lagi mengulik sisi lain.
Dingin gitu. Terus makan sup itu kan kayak bikin anget gitu.
Nah, itu yang kita harapkan supaya negara bisa membiayai berbagai program yang dicanangkan di dalam kampanye begitu ya.
Untungnya Bima Sakti latihan sore doang.
Tapi waspada penipuan ya.
Hingga kemudian hasil tes yang sebetulnya tidak akurasinya bisa jadi dipertanyakan.
Jadi jangan sampai barang yang masuk itu lebih rendah dari kita.
Otomatis berkembang biak ataupun menyebar ke seluruh daerah, seluruh kampung di Garut.
Ya, jadi sekali lagi ini.
Atau daerah yang tidak terjangkau oleh BTS milik operator seluler swasta.
Yang akhirnya pindah juga bareng dia.
Namun sebaiknya tidak berlebihan karena dapat memicu kolesterol.
Dan pada saat itu pun Pak Prabowo sudah menyatakan bahwa nanti untuk cawapres.
Tidak ada yang advance di depan seperti Rafael.
Baik sih ya buat dia, pengalaman dia, banyak dia tahu gitu.
Skillnya bagus-bagus berdua.
Nah, itu pas banget di latihan terakhir.
Adik lu berarti akhiran berapa?
Lainnya, seperti pertemuan warga yang memang sering kali dilakukan malam hari, bisa.
Baik, sekali lagi terima kasih sudah berbincang dengan kami.
Bukan saya tidak kerja, saya sempat kerja.
Tahu jawaban gua, Bo. Kadang gua.
Meski masih menuai polemik, Selasa pagi dalam rapat paripurna yang hanya dihadiri 60 orang secara fisik,
Mungkin ada sebagian yang seperti itu, nggak semuanya ya.
Pada konsulat Iran di Syria pada awal bulan ini.
Biasanya tahun pemilu itu selalu positif bagi perekonomian Indonesia.
Mengapa investasi fiktif ini masih menjerat begitu banyak korban, bahkan mereka yang berasal dari kalangan terpelajar sekalipun?
Pasca kemudian Gibran menjadi sasaran tembak.
Bisa mengizinkan semua user mengganti aplikasi secepat dan semudah itu.
Dengan cerita sejarah di balik keberadaan yang dikenalnya Pantai Sanur hingga ke mancanegara.
Kemudian kalau Tiongkok dengan deflasi seperti itu di satu sisi.
Di setiap bangunan tua, terselip kuliner melegenda yang menjadi incaran saya.
Ia menjelaskan bagaimana para ahli biologi percaya bahwa bintang laut mahkota duri ini mampu meniru sifat tersebut.
Iya, diangkut karena desainnya menjadi satu kesatuan.
Memang kalau praktek-praktek itu memang sudah ada sejak dulu, saya jamin sih ada gitu.
Disebut sebagai komandan pemenangan di internal TKN Prabowo Gibran.
Tapi emang tracknya agak masih bumpy ya.
Sudah dapat seperti ini program.
Di sisi lain, pada proses pencetakan sus di atas loyang menggunakan mesin, jarak antar adonan perlu diperhatikan.
Namun kita sebagai masyarakat hendaklah lebih teliti dan juga cermat terhadap informasi yang diterima.
Dan tentunya memantau dinamika perkembangan ini secara bersama-sama.
Gue mau bahas soal pembiayaan ekspor.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Tapi anehnya, nama, alamat, dan nomor telepon saya tertera dalam resi pengiriman dan semuanya akurat.
Nah, ini kan harus standby, shift malam juga.
Karena emang nggak ada pilihan lain gitu.
Oke, berarti ini bisa mengartikan bahwa dengan adanya tekanan-tekanan dari negaranya sendiri, dari warganya maupun dari seluruh dunia begitu.
Cinta kasih masyarakat Dayak Lebo terlihat dari budayanya.
Dia support sih, dia bangga sih. Oh,
Oh, kurang tahu ya. Biasanya lu tahu tuh itu pelatih mana gitu tahu lu biasanya. Saya kurang tahu.
Sekarang waktunya saya lanjut membantu di bagian depan.

Terhadap prestasi olahraga gitu.
Kan banyak ini ya, kada ada baju merah Kota Solok, acara bararaknya juga.
Tapi kalau misalnya suatu saat gue memang harus memilih di antara dua itu,
Siapa pun sebenarnya tidak harus melihat ke belakang orang tua kita.
Ya, inilah Lala Ursula.
Nah, itu yang problem kan. Nah, ya salah satunya bagaimana.
Kolom ketinggian abu membumbung tinggi hingga 3.000 meter di atas puncak atau sekitar 3.725 meter di atas permukaan laut.
Visual yang ditangkap oleh CCTV yang berada di Kepulauan Krakatau, Lampung, Gunung Anak Krakatau mengeluarkan abu vulkanik yang cukup tebal.
Masa uji berlakunya juga sudah selesai, struknya juga sudah selesai.
Dulu sih aku pas masih SD karena belum tahu ya apa itu panic attack kayak.
Gampang karena sudah ada resep atau takaran.
Di Yunani, terong ungu disajikan dalam hidangan yang bernama moussaka.
Tapi yang paling penting ini ada good governance.
Umumnya ada dua jenis shuttle, yaitu premium shuttle di kisaran harga 80 hingga 110 ribu rupiah.
Jadi memang kita sangat butuh banget kesadaran dari pengemudi untuk bagaimana bisa melalui atau patuh tentang tata cara berlalu lintas.
Nah, dia bilang di tim ini tuh nggak ada yang, nggak, bukan nggak ada. Kalau menurut dia tuh gue salah satu tukang tusuk yang bagus di tim ini, dia bilang gitu.
Di Bali, Pangandaran, dan Karawang, api belum sepenuhnya dapat dipadamkan.
Di situ sih banyak ketemu orang-orang pelatih-pelatih yang baik juga.
She said, "You don't remember the last time I actually had something as luxurious as washing my hair."
Ketika anaknya melakukan kesalahan, maka ia tak segan memberikan hukuman.
Pak, ini kalau kita bicara area nih, kita ini sebenarnya lagi ada di lokasi apa nih, Pak?
Dan juga dia punya fungsi untuk lindung nilai atau hedging gitu.
Selain itu, penggunaan pestisida berlebihan oleh manusia, alih fungsi lahan, dan ekspansi wilayah oleh manusia.
Drop, kacau itu pernah aku rasain.
Medis, lalu juga makanan dan minuman, baju dan peralatan mandi, hingga dokumen penting.
Banyak dapat terus meningkatkan.
Tapi kalau secara keseluruhan kita bicara mengenai gejala, tadi kan kita wawancara seorang anak muda.
Udah nyoba-nyoba ngedunk kayak gitu-gitu, Bu.
Tapi mereka kayak ada tes gitulah.
Kalau kita gini sekarang-sekarang lagi sepi.
Memang kita memerlukan kajian sebagai dasar dari pengusulan tersebut.
Bahkan kalau bisa itu defisit agak sedikit diturunkan gitu.
Ini gue ada tambahan, Bu, nih ketiga nih.
Gitu. Ya ini faktanya kan bisa dicek gitu kan.
Gue yang bukan populer lah gitu.
Kemudian membangun suatu infrastruktur.
Kalau aku udah merasa sedikit kayak.
Pada saat pekerjaan berat dan posisi dia.
Eh, tapi kalau menurut lu pribadi, Bonville tuh salah satu best college player kali ya. Nanti kalau ke depannya ya, kalau main di Indo.
Apakah pada awal mula penyidikan atau di tengah atau di ujung.
Tidak hanya menimpa wilayah Kabupaten Pekalongan saja.
Jadi emang belum ada perusahaan yang menurut gue dia mencari, oke, kita masuk lewat jalur basket putri, gue tarikin.
Dua kasus di antaranya terkait dugaan ketidaknetralan aparatur sipil negara atau ASN.
Jika kemudian Pak Prabowo tidak menghitung itu, tentu itu akan menjadi sebuah
Tapi tadi yang penting nanti bisa tumbuh subur ya.
Tunggu hingga mendidih, lalu angkat dan tiriskan.
Apa itu salah satu alasannya juga, Kak?
Tertipu dengan investasi iklan di televisi berbayar dengan total kerugian senilai 130 miliar rupiah.
Dan teksturnya juga lebih kental gitu ya dari biasanya.
Yang ingin belajar Korean Studies.
Hari Raya Idul Fitri memang masih banyak dilaksanakan di lapangan. Ya.
Kemudian Putri Diana meninggal dunia dalam kecelakaan di tahun 96 ya.
Oleh karenanya bijaksananya kita di dalam bersikap, mudah-mudahan sesuai dengan apa yang disampaikan pesan oleh Bapak Presiden.
Kita berhasil naik ke podium.
Cuman dari kecil udah pindah ke Bali.
Bagian yang masih asli lainnya adalah beduk dan kentong.
Tiap-tiap panen kita melaksanakan wayak batung ini.
Itu bertanggung jawab untuk bisa.
Tapi pas di SMA, pas aku masih kelas 10, kelas 11 itu.
Nah, ya udah itulah di situlah ininya apa namanya ujiannya buat gue.
Adi tadi ya, anggota Bawaslu, ada anggota mereka Panwas yang bekerja di sana untuk mengawasinya.
Jadi sentimennya bisa dibilang cukup positif untuk pembukaan di awal semester kedua untuk perdagangan IHSG.
Gerakan pivot gitu, terus lututnya Jasmine keputer, terus bunyi kretek gitu kan.
Sebelum disepakati di Depenas, kami sudah melakukan serap aspirasi dan konsultasi publik.
Terus kemudian yang kalau saya pribadi sebenarnya.
Daripada kamu masuk ke sana hanya untuk nyoba-nyoba apa buang waktu, mending dari sekarang langsung kerja.
Sudah ada, sudah dibangun.
Kebanyakan olahraga ya. Mungkin di olahraga olahraga.
Kalau saya pakai kayak apa ya, jadi apa?
Ya kalau nggak salah di lapangan yang temboknya hijau ya itu ya?
Jadi memang harus apa ya?
Nah, pasar tentu melihat dengan seksama ya.
Gitu enggak ya?
Kelebihannya Ci Inge totalitas banget.
Karena penghentian penggunaan barang-barang sekali pakai secara bertahap tampaknya memberikan dampak.
Bahkan presentasi saja, presentasi itu ada challenge dari audiens tuh.
Melainkan merupakan bagian dari yang tidak terpisahkan dari dirinya yang perlu dihormati dan dirawat.
Ya, kalau dari pemerintah ya.
Ini adalah salah satu tempat istirahat.
Menengahnya itu mana yang untuk kebutuhan untuk sebagai umum.
Aku belanya malah belanya kampusnya BP.
Iya. Saya pergi September 5, terus saya di situ untuk 7 bulan.
Selain sebagai ungkapan syukur kepada Dewa Bumi, mereka juga berharap agar korban banjir di Kudus dan daerah lainnya dapat bersabar dalam menghadapi cobaan.
Apa yang kita bisa support untuk mereka.
Karena gini, pertama kali saya masuk Panasia.
Belum tentu mudah untuk keluar masuk.
Seperti lampu hias, cermin, furniture, dan berbagai barang interior lainnya.
Kemudian juga ada persaingan bahan baku.
Sementara ya kita coba aja apa adanya.
Arya bisa 20 jam sendiri itu nanti puasanya.
Gue nggak tahu kalau misalnya yang lain tuh kayak gimana.
Selain akibat keluar masuk kendaraan,
Dari fisik. Tapi Peran komunitas, misalnya peran teman, kan biasa. Oh iya, itu amat amat supporting system.
Yaitu bagaimana anak-anak diajari tentang santunan.
Akhirnya kemudian two state solution dihidupkan kembali.
Yang balik Toib doang ke Aspak. Gua sama Kelly gabung.
Ke depannya ada rencana mungkin Vika dijadikan apa?
Yang mana penghasilannya itu bisa untuk pengembangan universitas.
Sebagian besar berasal dari Jawa.
Dalam politik kan tidak ada sebuah istilah yang tidak ada kawan dan lawan abadi.
Dan negara bagian lainnya. Menteri O'Connor mengatakan kepada ABC bahwa regulator juga akan dapat melakukan pemeriksaan kepatuhan terhadap penyedia layanan yang diidentifikasi berisiko tinggi.
Jadi ketika kemudian si anak ini dibawa ke rumah sakit, belum lama proses penanganan meninggal dunia.
Salah satunya dapat dengan mengikuti event olahraga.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
Ini lebih murah sekitar 20 ribu dari DKI Jakarta.
Sementara paket gudeg Manggar dibawa pulang mulai harga Rp100.000.
NHB menyatakan kebaya telah menjadi aspek sentral dalam representasi.
Pengasuhan anak adalah upaya untuk memenuhi kebutuhan akan kasih sayang.
Selamat pagi, Mbak Prita.
Merdeka dalam penggunaan masker yang cenderung abai lagi di ruang-ruang umum.
Sehingga kalau kita lihat pemulihan ekonomi di kawasan akan lebih lemah gitu.
gitu maksudnya maksudnya dan saat menjadi lebih menjadi setengahnya berarti semakin sekarang juga kembali ke bitcoin
Ya, selamat sore, Ranos. Sehat.
Tapi dia kerja kan di sekolah Loren itu.
Ketiga, siapkan perangkat foto dengan baik.
Jadi solusi yang emang paling baik itu untuk cari bantuan ke profesional.
Hilmi Syafi'i, wisatawan asal Ungaran, memilih datang ke Umbul Ponggok karena airnya yang segar.
Sebaik baiknya sehingga tidak sepenuhnya mengganggu aktivitas ekonomi.
Jadi dengan meng-hire professional help kayak gini yang mereka udah bener-bener certified dan belajar.
Mungkin baru beberapa tim yang
Buah durian juga disajikan dalam berbagai olahan seperti kebab durian, pancake,
Mengapa Anda bisa menyampaikan statement itu? Apa yang Anda lihat?
Di sini ada kendalanya.
Lalu juga komposisi biaya komponen biaya konsumsinya.
Kayak kan di situ ada Rivaldo, ada Kak Taufik, semua tuh nonton.
Tapi alhamdulillah tahun ini durasi puasa hampir sama dengan di Indonesia.
Sehingga akan ada delay untuk bisa masuk ke pasar terhadap produksi yang akan datang ini.
Jadi nggak bisa main DBL gitu. Sempet ada.
Jangan kaget ya, 150 juta rupiah.
Satu doang sih, Saverius Prawiro.
Bisa bersaing. Dan Indonesia Exim Bank.
Agar hasil pemilu 2024 berkualitas dan menggambarkan aspirasi masyarakat.
Mardani Alisera. Selamat sore.
Bantar Gebang sangat beruntung karena ditunjang fasilitas baik dan 1.000 pekerja.
Bakwan juga jadi salah satu gorengan yang selalu ludes.
Kalau saya balik lagi, terus abis kuliah saya balik lagi, terus kalau bisa main IBL ya I wanna try.
Dana yang didapat di awal oleh Al Zaytun.
Dan Indonesia juga harus siap-siap diri gitu.
Lalu. Atlet pelatnas ini merupakan atlet terbaik.
Maksudnya bener-bener tangganya bener-bener terjun gini kan.
Sehingga kemandirian energi dan juga kemandirian ekonomi dapat tercapai.
Kan gue gak mikirin. Kalau gue mikirin, lu hire gue aja.
Dan perlu diketahui juga memang istrinya adalah merupakan penjamin pembebasan bersyarat yang akhirnya diperoleh oleh Rizik Syihab.
Untuk batalion-batalion di seluruh Indonesia, Mbak.
Sangat menentukan ya dalam memutuskan nama cawapres ini.
Misalnya PUPR dan yang lain.
Kita bahwa memang hal-hal yang gaib.
Tapi berarti high school juga udah janjian nih di UPH apa gimana, apa enggak?
Aktivitas mobil ini berhenti beroperasi karena kebijakan PPKM.
Khususnya di daerah pesisir untuk penyebaran agama Islam.
Itu akan juga berbondong-bondong untuk membeli.
Sampai 19 tax bracket.
Kemudian ada lagi yang keempat, iman kepada para rasul.
Sebelum mengolah adonan sus lokal, lebih baik mempersiapkan isian krim flanya terlebih dahulu.
Korban terakhir ditemukan setelah pencarian di dalam kelorongan dengan panjang sekitar 240 meter, ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Yang kita semua pahami dari Komite Olimpiade Indonesia.
Pas gue juara udah cukup gue main basket.
Sekarang kan tergencet-gencetnya kan ada di KRL kendaraan umum. Iya.
Ke depan Mahkamah Konstitusi.
Ya, kemudian yang kedua ini ada KTT-nya.
Perencana keuangan Aidil Akbar mengatakan, literasi keuangan penting bukan hanya diberikan pengetahuan atau teori,
Kalsel dulu baru Popwil yang 2 tahun selanjutnya baru bela Banten.
Gue kan mainnya oke, gue shooting-shooting, gue masuk-masuk.
Kini giliran saya yang akan ajak Anda menikmati minuman rempah modern.
Waktu itu saya di Panasia di Hatex itu sempat kerja juga loh.
Karena ini adalah propolis yang memiliki banyak manfaat bagi kesehatan.
Mereka berharap pemerintah segera mengambil langkah agar harga beras dapat terkendali.
Mungkin ya Antam sekarang emas berada di sekitar sejuta, saya kira akan menembus 1,3 juta karena kita melihat juga tahun ini US dollar masih akan sangat kuat dan rupiah masih akan terdepresiasi.
Aduh, gue jadi malas main karena nggak main sama dia lagi.
Aula-aula besar dan sebagainya sementara tinggal di sana.
Lapangan. Tak hanya itu, hewan juga diajak berolahraga di kolam renang hingga mendapatkan perawatan.
Jadi mereka mempunyai likuiditas yang bagus gitu.
Lembaga negara yang support ekspor.
Tidak hanya berburu paket, para ARMY bahkan rela memberikan donasi atas nama pujaannya.
Karena yang manis belum tentu sayang.
Nggak ada suasana-suasana seperti itu.
Sesuai tadi yang disampaikan Bapak Panglima TNI.
Itu ceritanya gimana Kak bisa masuk Trans TV dan tiba-tiba banting setir ke dunia media lagi?
Dan tetap mempertahankan semangat juang Indonesia ini sendiri.
Atau kedua, karena proyeknya mahal biayanya.
Di mana varian tersebut tidak ditemukan di tempat lain.
Oke, untuk sementara nggak setuju karena belum menentukan ya.
Kita tahu inflasi salah satunya dipengaruhi oleh harga beras.
Kalau 13 prestasi.
Nampak sekali signifikan karena sejak H-2 kemarin sampai pada hari ini itu Jakarta terasa lengang.
Minyak yang dipakai pun harus menggunakan minyak baru.
Generative AI ini ya AI yang bisa memproduksi dengan data-data yang dimilikinya sesuatu yang baru gitu.
Ya, secara normatif saya kira.
Jadi bagi mereka yang ada resiko.
Ya dengan kontroversi sekarang ini.
di dalam seluruh dunia ini adalah jalan yang kita bisa menghasilkan
Pembenahan sistemnya gitu ya.
Kan setiap multi event yang paling ribet koi kan?
Karena kayaknya kita pun juga kita tuh homemade.
Tokoh-tokoh partai kemudian ditangkap juga, dikriminalisasi.
Namun obat ini ternyata tidak bisa digunakan untuk pasien yang kondisi ginjalnya sudah rusak.
Adalah guna memenuhi kebutuhan pengembangan perekonomian digital Indonesia.
lawar kelungah ini saya lihat belum ada dagingnya tetapi saya lihat ini masih ada dagingnya
Orang biasanya kan tahu scuba diving yang pakai alat.
Batu alam ini didirikan sebagai penanda.
Jadi ya hati dia ya dia kasih buat basket gitu.
Pasangan di sebelah ya tuh udah ngumumin tim pemenangan.
Ada dengan orang muda yang pernah diberhentikan mendapatkan bintang kehormatan.
Jadi saya.
Bahwa memang ada pelanggaran etika berat terkait dengan tidak mundurnya hakim terlapor Anwar Usman padahal perkara terkait syarat umur capres dan cawapres ini.
Oh gitu, jurusan apa lu ambil emang di UPH?
Adalah kondisi di mana tekanan darah sistolik lebih dari 100.
Mikro merujuk pada skala pembatasan yang lebih kecil wilayahnya.
Selanjutnya, yang berhak menerima adalah amil zakat.
Biasanya akan mendapatkan sentimen yang lebih positif.
Kayak yang olahraga yang penting gitu loh.
Karena waktu Piala Gubernur semua pemain waktu itu.
Dulu dia belum pindah ke SPH SPH LV, dia masih di SPH Sentul, Sentul.
Bahwa tidak banyak juga.
Oke, kalau tadi Anda katakan ada dua hal di headlight, yaitu
Kalau Sumatera Kalimantan udah kemarin Cak Imin kan sempat.
Kini memasuki rangkaian seri balap ke-15.
Supaya tetap ada teksturnya.
Berbagai obligasi pemerintah yang bisa dibeli secara retail ya.
Nah, risiko tinggi mereka yang datangnya tadi.
Sedikit sekali yang jualan kentang.
Sorry, Raja Charles ini kemudian pasti akan selalu di bawah bayang-bayang ibunya. Apalagi kalau tadi disebutkan oleh Mas Revo.
Sering disebut sebagai upacara kematian termahal sedunia.
Ya, materinya kan sama, materi pemain U19 karena yang bermain tahun ini kan eligible-nya kan pemain kelahiran Januari 2000.
Jadi setelah lari nanti baru sarapan.
Mereka pengen mengekspresikan mereka punya hasil dari permainan itu melalui foto.
Mau dengan menggunakan masker, mau menjaga jarak, tetap saja.
Tapi Rafael Struick ini lagi naik justru.
Terus kayak apa ya, kalau 3 lawan 3 kan kadang banyak iso ball juga kan.
Atau mungkin cara-cara kampanye yang anak muda atau gimmick politik anak muda yang akhirnya mereka lakukan untuk menggaet suara-suara anak muda.
Kalau ini saya termasuk biasa.
Orang tuh jadi menyita perhatian.

Itu adalah salah satu cara yang paling cepat.
Nah, sejak itulah ditawarin jadi bisa ke Jakarta.
Secara umum, mengkonsumsi makanan atau minuman baik untuk mendukung kesehatan tubuh optimal.
Sebenarnya tuh nyokap gue pengen gue masuk jurusan hukum.
Nah, lalu dikatakan ini menakut-nakuti gitu.
Bang, jadi kita mau ngomongin soal AI tadi ya.
Ya Mas, ini emas diperdagangkan di level harga tertinggi dalam 7 bulan atau naik sekitar 2,5% sejak awal tahun 2020.
Kan semua masalah pasti ada solusinya.
Ya Rasul.
All.
Dia harus memiliki kemampuan untuk menghasilkan.
Bahkan beberapa negara lain yang selama ini mendukung Israel.
Melalui situs dan aplikasi pedulilindungi.id.
Lagi-lagi intinya adalah penting ya.
Selain akses, fasilitas-fasilitas pendukung di dalam lapangan utamanya kita sudah siapkan.
Indonesia Olympic Academy itu apa outputnya?
Nanti gue minta alamat, nomor HP sama segalanya. Nanti gue WA lah. Ya.
Tapi alhamdulillah setiap bulan, setiap rumah alhamdulillah selalu setor gitu ya.
Dari sisi marketplace udah protect.
Siapa pun mudah untuk naik KRL.
Setelah sayur asem, saya dipercaya memasak kikil untuk 25 porsi.
Sehingga kita bayangkan sekarang udah bisa 50 kata kurang lebih.
Itu prioritasnya adalah untuk angkutan barang.
Pemilik rumah makan Melvi mengatakan gulai tunjang dan otak sapi merupakan menu gulai favorit.
Misalnya kita lakukan medical check up.
Jadi biasanya di dalam aplikasi mereka memberikan olahraga yang mulai dari basic, intermediate sampai advance ya.
Kulit bagian luarnya ini sangat kenyal.
Terus bagaimana kalau menghadapi gangguan-gangguan gaib yang berbeda-beda gitu.
Ya, badan kita akan sakit.
Nah, dalam konteks itu pula maka lawan-lawan politik termasuk publik gitu ya.
Kita bisa mengurangi risiko kematiannya atau fatalitasnya.
Tadi bawa apa, Pak?
Yang tempat meminjam itu adalah kegiatan-kegiatan sektor jasa keuangan yang legal berizin.
Ikut berpartisipasi pula pematung Dolorosa Sinaga, Nus Salomo, dan Sunario.
Yang nantinya akan dimulai.
Terus kan prosesnya panjang ya.
Karena kalau kita lihat kemarin bursa Eropa malah tertekan turun ya.
Di marketplace, kita bisa dengan mudah menemukan
Jadi tidak bisa misalnya menjual rugi gitu.
Baik, Mas Tahu tadi sudah menyebut sekilas terkait dengan investasi.
Ada nggak kemungkinan Anies akan bergabung?
Ya ke sananya juga gue nggak akan tuntas. Ya.
Jadi misalnya di tingkat petani itu 4.200, nah itu yang harus dijaga.
Sedangkan bagi umumnya umat Islam.
Apakah pengguna jasa perlu mendapat layanan medis lanjutan atau tidak.
Tapi kita juga bisa melihat tentu ada dampak concern ya dari Indonesia ketika ingin menyampaikan berkaitan dengan keinginan.
Termasuk ke PAN dan juga PBNU.
1000 kali di atas 1000 sekali bisa disebutkan dalam setiap menit.
Kemudian persiapan untuk menembak torpedo.
Diharapkan dengan kehadiran robot barista ini, para penikmat kopi masih bisa mendapatkan olahan kopi terbaik buatan barista.
Mereka nggak mendapatkan tambahan pendapatan.
Kisaran 3 sampai 10 kilogram.
Poros-poros yang akhirnya dikenal sebagai.
Yoi. Thank you ya Vanessa. Nanti gue ada merchandise Buat lu. Oke, thank you.
Enggak sih, anak-anak SP tuh sebenarnya belum nggak ada beasiswa.
Yang disimpan dalam kotak pendingin di bawah mesin es robot.
Sedangkan motif dengan kategori keratonan tidak memiliki banyak warna.
Kopi diolah kan petani harus nanam kopi dulu gitu.
Apakah agen-agen penjual itu.
Juga melakukan pendampingan terhadap Bharada E, ya, dari mulai TKP 1, TKP 2, dan TKP yang ketiga.
Kita ngundang juga seseorang yang spesial juga di episode terakhir kita di season pertama ini, Chen. Oh,
Sejumlah barang impor yang dibatasi ini termasuk produk-produk yang dibeli penumpang saat di luar negeri.
Kalau SEA Games di Kamboja kemarin.
Tapi sejauh ini penyusunan regulasi pemerintah gimana, Bang?
Itu kebijakan yang diambil oleh pemerintah pusat.
Sisi timur Pelabuhan Tanjung Emas.
Kini tempat ini berubah menjadi restoran dengan cita rasa khas Indonesia.
Ini dia lulusan Lulusan Facebooker, Kak. Boleh, boleh, boleh.
Itu yang kita kejar, apabila ini keluar harga pangan akan turun lagi.
Kita tuh masuk Petrus kadang-kadang banyak orang, maksudnya pemain basket bukan karena basketnya juga.
Sehingga petugas kesehatan, dokter aja yang meninggal lebih dari 600, belum petugas kesehatan yang lainnya.
Dan mereka selalu regenerasi, jadi ditawarin.
Tapi kalau kita ngomongin arbiter, arbitrase gitu ya.
Apakah ada yang menyumbat atau tidak.
Kenapa tidak langsung bersama-sama dimasukkan untuk diaduk bareng-bareng gitu? Oh.
Yang saat dimulai pada pukul 3 dini hari hingga pukul 10 siang.
Anda akan menemukan puluhan bahkan ratusan materi lengkap dan versi pendek berbagai debat itu.
Tidak masalah jika memang pemerintah pusat akan memperpanjang PPKM dalam bentuk apa pun.
Menurut pengasuh pondok pesantren, sholat tarawih dimulai usai sholat Isya.
Nah, kendalanya kan memang koordinasi pihak ini memang sulit ataupun tidak pernah terlaksana dengan baik.
Dan karena itu pimpinan negara selalu dihadapkan dengan dilema.
Jadi dapat kesempatan di situ masuk di accountingnya. Terus?
Dulunya wilayah di bantaran rel Tegalreja ini sempat menyandang predikat kampung kumuh dan rawan kejahatan.
Buat negara kita, buat masyarakat kita.
Itu yang kita lakukan sekarang, Mbak, terkait dengan apa yang terjadi di kompetisi Liga 1.
Pakai daging sapi. Iya, dua pilihan antara pedas sama yang nggak pedas.
Apakah kalau misalnya ambang batasnya dianggaplah 50%, apakah ini artinya bahwa sebenarnya memang cukup berbahaya bagi kita?
Properti besar di sana itu mendapatkan.
Kita sebut saja mungkin SBY pernah melakukan hal ini kah di 2000?
Yang bisa kita datangi selain Korea gitu.
Sebagai metodologi survei sah.
Tingginya harga minyak goreng menjelang Ramadan ini menambah beban pembeli.
Udah sekian lama PJ nggak pernah juara dan bisa kasih deliver juara.
Nah, dari situ itu kita utamakan dan kita prioritaskan.
Itu kan kalau nggak mungkin bisa bertahan sampai lama.
Motifnya berwarna warni dan terpengaruh budaya Tiongkok.
Setelah itu baru gue bisa basket.
Ini yang barangkali dipikirkan juga ya oleh Sintayong.
Mau dianggap apa, mau dianggap mungkin belum cukup dan lain sebagainya, itu persoalan lain.
Dalam keadaan aman tentunya. Terima kasih.
Meskipun berbeda-beda, khasanah kekayaan kuliner negeri ini patut dilestarikan agar bisa terus dinikmati generasi mendatang.
Yang diraihnya di SEA Games Vietnam 2022.
Karena bagaimanapun juga Mbak Rifana, komponen dari Koalisi Indonesia Maju memang relatif lebih kompleks.
Main di Bali juga nggak apa-apa kan.
Kemarin ngerayain Paskah di rumah dong, Kak?
Kemudian dilakukan pencarian menggunakan anjing pelacak.
Dikala isu perubahan iklim tidak ada.
Di satu sisi ini yang terjadi di kota-kota yang lain.
Kegiatan ini diselenggarakan di Taman Mataram, Jakarta Selatan.
Eceng gondok menjadi energi alternatif.
Karena Banjarmasin kan kayak dibilang rame juga enggak di.
Jadi wah berarti pelatih aja.
Menikmati olahan ikan segar langsung di pantai, duduk di pasir putih dengan pemandangan ombak dan bukit.
Jika tidak ingin sarapan dengan makanan berat, roti bakar bisa juga menjadi pilihan.
Jadi bukan Kiangko tetapi Tiang Kota Gede.
Itu kalau misalkan bayinya udah mulai makan.
Namun juga kita akan menerapkan penegakan hukum tindak pidana pencucian uang.
Dan sebaiknya konsumsi makanan yang mengandung banyak serat.
Pengen banget kuliah di luar negeri.
Nah, untungnya kayaknya gue kan dulu kan gemuk, Bo.
Pemirsa sehingga bisa mengenal lebih jauh tentang.
Keelokan deretan budaya di Kota Solok.
Kami ingatkan kembali untuk mengenakan sabuk pengaman Anda. Terima kasih.
Tapi kira-kira sejauh mana ada.
So fasten your seat belt karena sekarang kita akan pergi ke era wisata antariksa.
Itu juga bisa dilihat dari skor-skor game pertandingan yang emang selalu ketat.
Ya, kalau menteri-menteri itu hak prerogatifnya Pak Prabowo ya.
Pas di lu sempet, kita sempet denger lah ya di
Waktu juga yang akhirnya memisahkan kita di sini.
Berikut adalah 7 kendaraan yang diprioritaskan untuk melintas di jalan.
Walaupun saya memahami bahwa itu adalah hak yang melekat di presiden sebagai panglima tertinggi.
Memang antusiasme sangat tinggi sehingga memang saya sendiri pun tidak mendapatkan kuota dan tidak dapat merasakan bagaimana.
Lu emang di SPH tuh sistemnya emang gak boleh main atau gimana sih?
Tidak jauh dari pusat kota Bantul, ada gudeg Manggar Budullah.
Jadi memang bisa saja untuk orang yang sensitif, partikulat debu yang lepas selama pembakaran ini.
Karena kan kita kalau misalkan habis sahur ini kan langsung tidur ya.
Dan aku rasa udah mulai harus ya belajar lah.
Di luar negeri kan jauh tuh di luar negeri.
Dan mulai mendedikasikan dirinya sebagai relawan peduli Sungai Ciliwung.
Kemudian di hari Sabtu atau hari Minggu,
Pokoknya jadi karena mereka pemain yang skillnya bagus-bagus gitu loh.
Pak Usman, menyikapi empat negara di Asia Tenggara.
Kebanyakan pemain UPH itu jatuhnya ke SM SM lagi.
Dan ini katanya tadi Pak Andi.
Hingga akhirnya sejak 2 tahun belakangan,
Jika kita bicara mengenai krisis air, tentu kita juga harus bicara
Jadi James, for your info, gue pernah main bareng satu sama Miguel sama Arigo.
Sehingga bisa memaksimalkan penjualan di setiap platform marketplace yang ada di Indonesia.
Tidak menambah masalah kemacetan.
Nah, itu menurut literasi itu akibatnya.
Potensi pengembangan metaverse sangat terbuka di Indonesia untuk mendukung pekerjaan dan kebutuhan lainnya.
Jadi justru dari lini pertama itu ya.
Di antara menu dengan rendah indeks glikemik adalah beras merah sebagai sumber karbohidrat,
Dari nanti jadi rookie langsung bisa bawa lima juara kan gak ada yang tahu.
Walaupun dalam kondisi mereka terendam banjir.
Berawal dari hobi, seorang pemuda warga desa Jatiroto, Lumajang, Jawa Timur.
Prof, terduga pelaku berjenis kelamin perempuan berinisial SAN sudah berhasil ditangkap oleh polisi.
Supaya tercipta juga jiwa korsa.
Jadi kalau seandainya kita ingin membantu ya dengan cara seperti itu.
Mereka lebih punya keinginan untuk berprestasi yang lebih tinggi.
Celah penipuan belanja online lainnya juga banyak terjadi di luar lingkup marketplace.
Yang sangat kaya. Kali ini Gibran melontarkan pertanyaan terkait greenflation kepada Capres.
Bagaimana kemudian tempat isolasi, tempat perawatan intensif itu harus betul-betul tersedia termasuk sarana prasarana serta obat-obatan ya.
Realisasinya udah seberapa besar nih Mas Makin?
Danau Cinta Eco Resort memanfaatkan sinar matahari sebagai sumber energi baru terbarukan melalui sistem solar panel.
Ya dulu pemain basket, tapi ya nggak sampai profesional gitu.
Berbeda dengan warung Yungademi.
Atau untuk bergerak sedikit sudah capek, ya udah.
Masyarakat diimbau menggunakan pelindung dari teriknya sinar matahari.
Misalnya per unit mobil listrik.
Ajang seni rupa tahunan ini memamerkan karya galeri dalam dan luar negeri.
Benar tuh, produktif ya. Cuman sekarang jadi semakin tidak produktif. Tapi nggak apa-apa lah ya.
Berarti jalur prestasi gitu gak sih, Mas? Ada kayak potongan gitu ya?
Sementara yang dari koalisinya Anies dan koalisinya Ganjar tuh jumlahnya 55%.
Dan kalau misalnya saya juga ingin perhatikan ini.
Tapi karena kondisi lagi, jadi rumahnya itu harus dijual gitu.
PKB nggak kaget juga ngeliat koalisi gemuk, maksudnya yang sekarang ada di Prabowo Gibran.
Jadi ke depannya Pak Prabowo akan siap untuk dikritik ya?
Dan kita kibarkan merah putih setinggi tingginya.
Pertarungan yang cukup seru untuk di live shoppingnya.
Mobile banking aplikasi itu hanya akses OTP via SMS.
Saya terus terang mempertanyakan juga.
Teknologi gasifikasi salah satunya.
Lalu dievaluasi apakah terjadi lonjakan kasus atau tidak.
Seru banget dulu tuh kayak gimana ya? Jiwa kompetitifnya tuh ada gitu. Sekarang tuh kurang. Terus peminatnya juga kalau di sekolah kurang gitu-gitu.
Pertama ialah fakir atau orang yang tidak memiliki harta.
Karena nantinya kita akan bertugas bersama-sama selama 1 tahun.
Kalau secara umum Anda melihat sekeliling Anda atau masyarakat Inggris khususnya yang ada di London gitu.
Nah, Nikodemus Momo, aktivis dari Perhimpunan Mahasiswa Kristen Republik Indonesia atau PEMKRI.
Jamur ini bukan jenis jamur shiitake atau jamur kuping yang biasa kita makan sebagai sayur.
Perlintasan mana yang kira-kira sangat rawan, sangat rentan terjadi kecelakaan.
Karena setelah Lebaran atau lusa itu Jakarta akan kembali sibuk karena mungkin banyak yang ingin berlebaran.
Tahun 2020 kita mulai proyeksi.
Nah, tapi itu kan intinya sih pembagian peran.
Kedai tumpang koyor Mbah Rakinem yang terletak di kawasan Nakula Sadewa Salatiga ini.
Ini rasa mangganya aftertaste-nya lebih keluar.
Sapi-sapi ini pun dimandikan satu kali sehari.
Setara dengan pendidikan-pendidikan yang formal juga.
Asam lemak tadi yang akan dipecah melalui proses yang disebut dengan ketosis.
Baik itu anak, remaja, maupun dewasa, orang tua.
Dan juga yang mungkin ada di kabel-kabel jalur.
Sadari batas konsumsi karbohidrat harian.
Misalnya ada ancaman pidana 7 tahun ke atas karena menyebabkan adanya kehilangan nyawa.
Nah, itu yang menyebabkan pasar agak hati-hati ya.
Sebelumnya, pembawa acara Robby Purba didiagnosa mengalami tumor payudara.
Namanya mengambil langsung.
Kelas 1, kelas 2, ataupun VIP dan lain itu masih ada.
Ternyata sate Madura Pak Umar ini.
Orang yang terinfeksi virus polio tidak memiliki tanda-tanda penyakit.
Kita berdiskusi mengenai kesehatan jantung itu akan meningkatkan.
Nah, ini sekarang kita lagi ada di living room ya, gitu.
Kalau tidak hati-hati bisa secara tidak sadar terlibat gitu.
Bu Ipa harus tetap itu gitu, nggak usah.
Selamat siang Profesor Craig Barton dan Dr. Balthazar Kehi.
Dan lain-lainnya sih belum tahu ya.
Pilihan ini bisa dilakukan bagi penderita tanpa gejala atau gejala ringan.
Festival sahur ini dipadati ribuan pengunjung.
Puluhan kendaraan roda 2 pun memenuhi pelabuhan untuk antre masuk kapal menuju Raas ataupun Sapudi.
Tadinya tertarik dengan unit link jadi.
Jadi karena itu ini adalah kejahatan yang belum tentu terjadi 100-200 tahun sekali.
Dampaknya ya semua pelanggan juga berkurang.
Masih jago. Cuman kayaknya fisiknya mesti ditambahin lagi deh kayaknya.
Kalau kita lihat pemain yang 34, Lazada, Blibli gitu kan, itu masih cukup jauh kinerjanya dengan Shopee ataupun Tokopedia gitu.
Dan salah satu yang menarik yang saya baca ini terkait dengan kekhawatiran adanya kebangkrutan ini menyebabkan berlanjutnya stubborn inflation di Amerika Serikat, Mas.
I've been very dismayed at the turn that the campaign has taken.
Karena keunikannya, masjid yang dibangun mulai tahun 2009 ini.
Nah, ini kan lagi santap sahur ya pada ya.
Yang tidak diketahui tempat pastinya dalam hal pengendalian roket dan lain sebagainya.
Yaitu artistik direktur yang juga koreografer dan juga penari ini.
Bagi PGE, setiap program yang dilakukan oleh para pahlawan lokal.
Nah, berarti ini langsung semuanya aja kita guyur ke dalam adonan atau gimana, Mas?
Tahu, nggak pernah dengar berita kalau mereka mau naik gitu loh.
Pemerintah memang sudah merilis mengatakan bahwa selama 6 bulan.
Ya balikin lagi, lagi berusaha diet gitu.
Tapi karena sekarang sudah terlanjur.
Demikianlah tadi sebuah laporan tentang daur ulang plastik yang ditulis oleh Deborah Gok untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Sehingga memacu pembentukan awan-awan hujan yang melampaui rata-ratanya.
Dan kita lihat juga Mas Stanislaus juga merasakan.
Menggoreng dengan api kecil dan minyak tidak merendam makanan.
Tapi lu ini gak rajin ngecek gak kalau misalnya main gitu rapid test atau gimana?
Setelah beberapa SEA Games kita nggak dapat medali gitu.
Dan juga ada Greysia Polii, peraih emas ganda putri Olimpiade Tokyo 2020.
Sesuai amanat saya punya kakek, ke papa, ke saya sebagai generasi yang ketiga, kita jual makanan.
nah setelah ini nanti kerang akan diperbaiki
Tim sus menetapkan Bharada Eliezer sebagai tersangka.
Kalau nggak salah tahun 2020-an ini, 58%
Ibaratnya dulu zamannya Ali Bulbansyah,
Nah, ini semua harus dikelola dengan baik.
Ini juga nggak perlu sebesar itu.
Tapi memang intinya ini adalah komunikasi internal.
Ya, perkembangan teknologi pun bisa mengolah sampah menjadi listrik.
Kalau dibandingkan dengan harga pasar, lebih murah mana?
Sudah ada manajer meeting dengan klub dari PT LIB. Saya terakhir mau ke Bung Akmal singkat saja karena waktu kita tidak banyak. Rekomendasi Anda melihat kasus COVID-19 yang ada di Liga 1.
Platform online lainnya yang menawarkan layanan jasa fotografi traveling adalah The Lens Story.
Itu tidak menyeluruh secara dunia.
Kami di wilayah Tangerang Raya ini.
Namun Senator Partai Hijau Sarah Hanson Young telah menuduh pemerintah.
Apa yang dia rasakan dan apa yang dia alami pada saat kejadian itu.
Kita tahu bahwa si PKS sama Prabowo itu kan.
Hanya demi untuk membayarkan hal ini.
Bagi mereka yang sudah lengkap dosis vaksinnya.
Mie yang sudah tergunting segera dibiarkan terkena angin hingga cukup kering.
Karena habit itu harus dilakukan terus-menerus.
Nah, makanya yang harus diatur adalah.
Khusus untuk parkir premium, dikenakan biaya tambahan sebesar Rp30.000.
Gitu. Kalau mudah-mudahan yang punya mobil ada garansi ya monggo silakan di garasi masing-masing.
Situasinya memang saat itu banyak sekali kader mempertanyakan etika seorang Anies Baswedan.
Jadi tidak semuanya dia fokuskan pada trading.
Kemudian AirAsia sudah ada reguler.
Di tempat ini banyak warga yang memiliki usaha pembuatan tepung aren.
Kelurahan Temenggungan, Banyuwangi, Jawa Timur.
Beberapa ilmuwan juga telah menguji coba metode Wolbachia di Malaysia.
Dan pasar tentunya juga akan mencermati data inflasi yang akan rilis pada siang ini.
Lalu ini alpukatnya cuma saya bejek-bejek aja sih.
Sugi Burnian, terima kasih bergabung bersama dengan SBS Indonesian. Sehat selalu.
Kondisi pemain andalan kita tahu Marcelino, Ronaldo masih meragukan untuk diturunkan karena pemulihan gitu.
Debat level tinggi ini bukan untuk menjatuhkan.

Ya di karantina juga orang-orang di situ untuk sekian lama.
Kalau dari Badan Pangan Nasional sendiri kemarin menyebut bahwa kira-kira sekitar 30 sampai 40 hari mendatang.
Insya Allah kami akan lakukan.
Jadi Ustadz lah yang menjadi jagoannya mungkin di film ini.
Kadang kan ada motor didorong.
Kalau dari kita satu hari itu mengkonsumsi makanan bersantan, makanan berminyak, nah dibarengi dengan buah durian, ya banyak dong konsumsi lemak kita.
Gue lihat dari instastory lu sih, lu menjaga badan sekali ya, skipping, segala.
Di areal checkpoint ini pemudik motor diarahkan untuk mampir sekedar beristirahat setelah perjalanan dari Jakarta.
Tahapan untuk dapat beasiswanya tuh rumit gak sih?
Nah, teman-teman juga di Bali, mereka juga support sih.
Periksa dulu rekening tersebut.
Kemudian orang yang tadi.
Untuk melakukan stok daripada beras sendiri, Pak.
Melainkan melalui rangkaian tahapan terlebih dahulu sebelum bisa diolah menjadi kardus.
Ya, kami doakan semoga berhasil.
Dan menjadi bidang bisnis yang laris manis dan menghasilkan cuan yang melimpah.
Pak, apakah itu artinya pemerintah harus segera melakukan intervensi?
Ya udah pede aja walaupun drive thru kan budget juga bisa mobil. Iya,
Lalu selepas tahun 1998, Batik Hasan mulai mengembangkan kain batik sebagai busana.
Saling menghargai satu sama lain, itu yang spirit itu.
Kita mengajak juga para pengusaha angkutan umum baik penumpang maupun barang untuk selalu peduli terhadap supir-supirnya agar tidak melanggar aturan lalu lintas.
Ini merupakan museum es krim pertama yang berdiri di Asia.
Kereta api panoramik beroperasi setiap minggu, yakni pada 5, 12, 19, dan 26 Februari.
Sisa pot madu yang telah diperas jangan dibuang.
Ini yang harus diantisipasi bahwa ini kejadian ini sebenarnya bukan hanya sekali.
Itu biasanya ada pajak tambahan.
Kemudian yang aktif juga dites.
Menghadapi kasus-kasus yang dia alami.
Ayam kampung asli dipilih yang masih muda, dibelah membujur di bagian dadanya atau dibekak. Bagian
Yaitu persiapan memang sangat mepet.
Mungkin kalau menurut Pak Imron nih perkembangannya akan sejauh apa dan ada nggak sih Pak risiko-risiko yang mungkin mengiringi perjalanan dari konsep metaverse ini gitu ke depannya Pak?
Kemudian meningkat yang paling dasar yang mendekati adalah ekokardiografi.
Indonesia sangat kecil kemungkinannya untuk dilanda gelombang panas.
Sebenarnya sih ya kalau misalkan ya aku masuk timnas di umur 28 atau
Sehingga biaya logistik mereka bisa kompetitif, terutama untuk yang berorientasi pada ekspor.
Harganya menjadi Rp16.000.
Memang sudah beberapa kali menggunakan jasa fotografer profesional.
Lebih mendekatkan yang jauh saat untuk kebutuhan-kebutuhan pekerjaan seperti itu ya. Hanya saja.
Pemandangan yang tidaklah biasa.
Dan di saat gue lagi.
Itu mulai kembali untuk tidak menggunakan buku tulis.
Ya, kami berdasarkan data yang dibantu oleh pemerintah.
Nah, jadi yang publik lihat adalah siapa sih pihak-pihak yang sedang mendorong kendaraan listrik ini.
Di mana ticketing gate ini dibuka sekitar setengah jam sebelum keberangkatan.
Mungkin mereka sudah berani mengolah karena mungkin sebentar lagi akan menggiling.
Jaga prokes sampai tuntas.
Ya pasti tidak maksimum lah.
Dari dan ke dengan Mara.
Roads getting there, then I reckon that's a pretty small price to pay.
Premium, yang premiumnya 14.000, yang SPHP 11.000 1 kilo.
Punya cara yang lain atau badminton gitu kan.
Hingga nantinya besaran dari kompos ini bisa seragam.
Mungkin akan di Bahrain karena tadinya.
Sinyal Kita juga mampu mempromosikan desa wisata dan membentuk desa digital.
Tapi kalau dari pribadi Mas Bimo, apa yang kepengen, kenapa Mas kepengen mencoba kereta cepat selain gratis untuk saat ini, promosi atau seperti apa, Mas?
Jadi ragam kuliner kali ini adalah nyobain beragam menu sambal.
Jadi sebenarnya kalau kayak dia kan ada underhand, overhand itu sih masih oke basicnya.
Ada dua hal yang menjadi perhatian kita.
Lembaga adat masyarakat Baduy.
Okay, this one is very important.
Mereka banyak yang di atas saya, mereka bagus, dan sebanter saya juga mereka juga bagus gitu loh.
Nah, mungkin dapat dijelaskan itu, apa yang akan ditampilkan di sana?
Enggak, kita udah ngambil asisten pelatih Rusta sama Teguh.
Baru diaplikasikan gitu kan.
Tidak boleh dari rumpun tongkonan lain yang tidak lahir dari tongkonan ini, ya, tidak dibenarkan masuk di atas.
Calon pembeli airsoft gun wajib memiliki kartu tanda anggota dari klub penembak.
Gerakan-gerakan dalam rope flow ini sebenarnya ada polanya nggak sih?
Yang kedua, meminta perusahaan agar dapat membuktikan ketidakmampuannya.
Yang ngelaporin ya, tapi menurut saya nggak berdasarkan.
Kalau tidak terjadi kenaikan atau penurunan, tidak terjadi fluktuatif, tidak terjadi fluktuasi.
Sehingga tidak bisa di.
Bener gak? Atau Indonesia bisa kasih nyontoh kayak gitu, Mas?
Kemudian juga laptop, iPad.
Kemudian yang berikutnya LPPS kita rekomendasikan beli.
Terus pas gue ke UPH, gue try out, gue langsung dalam hati gue tuh gue pengen banget masuk UPH waktu liat kampusnya ya.
Sekitar berapa bulan yang lalu sebelum COVID.
Jadi tidak perlu semua daerah harus pakai telur, tidak semua daerah harus pakai ikan.
Kepri punya riwayat dulu adalah salah satu.
Saya mengajar di sana masih.
Buah nanas juga tidak lepas dari tangan tangan kreatif kelompok wanita tani Berkah Istika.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
Infektivitas Wolbachia pada nyamuk.
Dokter semakin ada tren kan tadi kita 30%.
Kan itu kan apa yang dia bikin itu nggak bisa dibikin-bikin gitu loh.
Masih ada operasi militer di tim-tim di Aceh, di Papua.
Ya, untuk sementara belum ya, namun ke depannya mungkin.
Tidak masuk ke kantong pribadi dengan cara-cara yang tidak.
Mempengaruhi pergerakan IHSG pada hari ini.
Support atau enggak, pemerintah sangat support.
Apalagi tadi angka kecelakaannya kan.
Nggak bisa masuk ke Armina gitu ya.
Oh, dia ternyata cocok di back office misalkan.
Cuman Allah belum memberikan titik temu di mana mereka berada gitu.
Dari kota Purwokerto, Masjid Saka Tunggal berjarak sekitar 30 km.
Sama Pertamina itu kalau ada pesanan ke sini datang gitu pesanan.
Itu lebih banyak nggak dari sebelah?
Oh, tapi Vincent itu kan yang talented.
Jadi emas itu memang untuk beberapa layer yang di bawahnya.
Kemudian yang ketiga adalah dari jenis tanah atau batuan yang ada di daerah itu sendiri.
Pemilik PT Alam Sinar selaku pihak ketiga yang mengelola limbah Ekamas.
Pasti semua orang harusnya kan.
Jadi nanti gue kasih statement misalnya Michael James pengen punya pacar Amerika, setuju atau nggak setuju?
Percaya nggak percaya sih ya namanya mitos memang dari masyarakat.
Tahun bertambah, zaman berganti.
Dalam bentuk ya ruam kulit kemerahan ya, dengan ada cairan juga.
Bagaimana kemudian kalau cuman untuk apa?
Dagingnya juga seger.
Apakah saat ini sudah ada kegiatan pengumpulan yang diperbolehkan bagi WNI?
Kalau di dispender-dispender di kota-kota di Indonesia bisa.
Dan bagaimana pula kebijakan dari pemerintah RI untuk warganya dari Shanghai yang ingin kembali begitu ke Indonesia?
Itu adalah awal mula dari titik kita pembuatan rumah.
Supaya pada Lebaran ini harusnya tes tetap diberlakukan.
Harusnya tuh ada pengecualian ya, karena kita yang ngerasa jualan di sini juga.
Utility supportnya luar biasa.
Dan yang keempat, sesungguhnya kebaikan senyum itu tidak hanya dirasakan secara personal kita,
Masih menjunjung kepercayaan Sunda Wiwitan.
Nah, sejauh mana dan bagaimana kesiapan dari rumah sakit swasta sendiri dalam memenuhi implementasi dari 12 kriteria tersebut?
Ya taruh sana aja gitu.
Air dingin enak diminum, penyegar tubuh di saat panas.
Nah, indeks harga produsen ini sering kali dianggap sebagai leading indicator ya.
Yang kita dibina juga oleh Dinas Pertanian Kabupaten Kediri.
Gue kira emang, gue kira ada.
Ia memotret aksi anggota komunitas penggemar sepak bola.
Deket-deket ada sekolahan, ada lapangan basket.
You asking me where I stock my tomato, eh? You wanna see? Are you
Prosesi pemakaman terkait dengan korban pesawat jatuh, pesawat latih tempur TNI.
Termasuk dengan beras, daging, ayam, telur.
Tapi kandungan minyaknya itu loh.
Artinya pada saat akan melalui lintas bidang, kita berharap patuh terhadap aturan berlaku.
Di mana tempat duduk premium grandstand ini berjumlah 22.000 tiket. Sedangkan ada lagi standar grandstand.
Kayak The Fed, kayak rilis data tenaga kerjaan.
Yang digunakan berolahraga ini berbahan kulit rotan seperti ini.
Yang terjadi pasti lebih sedikit dari gelombang ketiga ya.
Hingga kadar air menyusut sekitar 25.
Hadir setiap Jumat pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Setiap minggu kita ngobrol-ngobrol di Tebas ya, Chen ya.
Makanya perlu langkah-langkah yang perbaikan.
Memang kami sudah persiapkan betul mengenai masalah bukti-bukti.
Rangkuman tersebut disusun oleh Abi O'Brien untuk SBS News.
2018 runner up ya? 2017.
Itu juga akan bisa meningkatkan dari sisi kualitas dan kuantitas.
Sedangkan kalau di pabrik mungkin ya bisa nyampe 2 juta lebih ya.
Sekarang udah 33 per kilonya.
Karena waktu dia kuliah di Amrik, semua teman dia main basket.
Baik, tadi Anda sudah menyebut kata kunci marwah begitu ya.
ketua eir claire savage membuat pengumuman itu baru baru ini
Perempuan 35 tahun itu menaruh perhatian besar pada tari tradisional.
Menjelang acara internasional yang akan diadakan pada tanggal 8 Juni.
Ms Chambers mengatakan jumlah yang paling menonjol adalah jumlah yang dibelanjakan untuk data telepon.
Ini karena jualannya di pasar, sebelahnya suka jualan yang lain kan.
On 3 sih, cuman peraturannya bukan peraturan 3 kayak sekarang. Iya, iya.
Pak Bun tuh guru matematika Chan, kata Rivaldo.
Karena di sini adalah tempat kita bersenang-senang gitu.
Sebagian bikin program dulu itu pakai Fox Pro.
Katanya di sini ada beberapa kuliner yang harus dicobain.
Bahaya, biasanya kita kalau temukan langsung saja itu.
Hemofilia itu termasuk juga genetik. Itu demikian.
Birokrasi kongkalikong, hengki pengki kita usahakan untuk kita rapihkan dan kita kurangi.
Penasaran seperti apa rasanya? Yuk icip-icip sebelum kehabisan.
Jembatan itu terbangun atau justru
Dan setiap manusia pasti punya tuntutan.
Nah, tapi isinya segala macam penalarannya.
Dalam pertandingan melawan Uzbek.
Goyangnya sih kerasa, tapi aman sekali.
Di sini nggak terlalu pedas gitu.
Kondisi zaman sekarang itu seberapa penting buat
Membawa anak kecil seperti tolong diperhatikan.
Favorit gue nih kemarin di Liga Mahasiswa.
Dari dulu kita mungkin, saya pribadi pendapatan hanya bersumber dari satu, yaitu berjualan.
Memang lokasi itu biasanya menawarkan.
Kalau ada 415 atlet yang berangkat ke ikut pertandingan.
Jadi di sini aktivitas kita tunda, itu akan mengakibatkan tubuh kita.
Demamnya disertai kejang atau sampai sakit kepala yang sangat hebat.
Anak saya juga lebih suka nyari-nyarinya di sini.
Tetapi pasar merespon hal tersebut melihat bahwa pelemahan.
Ya, demikian mungkin dari saya yang dapat saya sampaikan.
Bumbunya campuran bubuk kuning, cabai giling, salam, serai, dan penyedap rasa.
Sekiranya dikasih karunia untuk bersyukur.
Untuk memberikan perlindungan ekstra pada kulit.
Komunikasi dengan ya Nasdem atau Surya Paloh.
Terakhir Mbak, bagaimana Anda menganalisa kemungkinan harga dari Bitcoin dan kripto ini?
Waralaba cepat saji ini mampu membalikan penurunan pendapatan.
Yang dipimpin Wakapolri Komjen Gatot Edi Pramono untuk mengusut kasus tersebut.
Perusahaan misoa legendaris ini kini dikelola oleh generasi ketiga, Jeffrey Sutrisno.
Forum Komunitas Yes 23 telah diadakan di Smithton di pantai barat laut Tasmania.
Aku tetap harus aku kalau shooting guard itu.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Depan muka kompor, depan kompor, depan layar kompor.
Itu adalah sekolah non formal sih kalau di dalam bahasa simpelnya. Jadi itu adalah sejenis sekolah yang memberikan kesempatan bagi mereka yang
Dan memang angka-angka sebagaimana yang disebutkan Pak Soni tadi.
Dan dia satu, walaupun sekali pernah datang.
Ada yang bilang bahwa jangan kaitkan dong antara sepak bola dan politik.
Asuransi itu tumbuh ya cukup cukup.
Cuman ya dulu.
Dapetin semua soal teknologi. Mm-mm.
Itu lu berarti pengen basketnya itu posisi waktu itu lagi apa SD atau SMP?
Nah, barang-barang ini sebenarnya bukan berarti barang yang kita pakai.
Ikut basket gara gara cewek.
Pemerintah Australia melakukan kebijakan untuk memberikan bantuan.
Itu mereka bisa menerima dua bantuan.
Ada acara syukuran yang akannya diikuti oleh keluarga dan juga kerabat dekat saja.
Ada tuntutan-tuntutan tertentu juga nggak sih, Pak?
Gue udah ambil S2 kan. Oke.
Tapi saya yakin ketika kita mempunyai.
Selama puluhan tahun itu, para pekerja pembuat gamping seperti Sukri dan Sanen terpapar asap hitam.
Ada permakanan untuk lansia yang tidak ada keluarga.
Nah, pada batas tertentu sebenarnya kan itu betul-betul menjadi tanggung jawab penuh orang tua.
Tapi yang bisa kita perhatikan tentu adalah pelemahan nilai tukar rupiah kita ya.
Berarti lu cocok juga tuh.
Kepada institusi pemerintah yang lebih kecil, yakni desa atau kelurahan.
Dimasukkan ke dalam panci besar.
Oke, Mas Buset, kalau di masa kepemimpinannya Ratu Elizabeth ini mayoritas masyarakat Inggris masih menginginkan adanya sistem monarki.
Eh, nggak juga sih, nggak begitu serius. Tapi dulu sempat lah main main.
Haleluya, akhirnya satu kata keluar dari Yakub ini. Memang ada beberapa faktor yang mempengaruhi untuk Yakub ini mengeluarkan kata-kata.
Nah, pastikan apinya jangan terlalu besar, kecil saja.
Jadi sudah sampai ke daerah, sudah sampai bukan hanya dari pusat.
Dimanfaatkan atau diperkembangkan oleh mereka yang memahami betul karakteristik.
Teknologi ini sudah dirintis mulai 11 tahun di TPA, tempat pembuangan akhir Benowo, Surabaya.
Kalau moodnya udah dapet, ayo Ma kita belajar.
Tim Thomas dan Umber Indonesia harus menelan pil pahit.
Yang sedikit banyak pastinya menjadi kenyataan bahwasanya kita bisa terbebas dari resesi.
Tempat tempat pusat perbelanjaan.
Bulu tangkis, terus pindah ke sebelah main pingpong, porsinya gitu.
THR juga diberikan kepada karyawan yang baru bekerja satu bulan saja.